Agar Gusti Prabu mau mempertimbangkan kembali.
Mereka telah bersekutu dengan Argadana.
Untuk memberontak pada Pajajaran, Gusti.
Mereka sangat tidak pantas untuk diangkat sebagai punggawa di sini.
Cukup, Paman Surakerta.
Aku tidak perlu pendapat.
Mestinya orang-orang seperti mereka.
Jebloskan dalam penjara.
Karena mereka akan menjadi duri dalam daging Gusti Prabu.
Dan mereka akan menghasut rakyat.
Serta akan merongrong.
Kekuasaan Gusti Prabu.
Jangan sembarang bicara.
Aku tidak pernah terpikir.
Untuk merorong wibawa Pajajaran.
Alhamdulillah kamu sudah sadar, Nak.
Rai Kian Santang menyerangku.
Agar aku tidak menghalangi.
Untuk melawan Paman Balapati dan juga Ratu Laut sendiri.
Saat ini aku sangat mengkhawatirkan keadaan ibunda.
Aku harus segera mencari Rai Kian Santang.
Kondisimu sedang tidak memungkinkan.
Ibunda tidak akan mengizinkan kamu untuk pergi ke mana-mana.
Ibunda pun sangat mengkhawatirkan mereka.
Dan Raka Walang Sungsang sudah pergi mencarinya.
Sekarang lebih baik kita di sini.
Kita berdoa untuk keselamatan mereka.
Baik, Ibunda.
Paman Balapati.
Lepaskan adikku, Paman.
Aku tidak akan melepaskan orang yang selama ini aku cari-cari.
Aku
Aku
No.

Terjadi di luar sana? Seperti ada keributan. Aku harus melihatnya. Sekarang juga harus melihatnya.
Mohon maaf Gusti Ratu, saya hanya menjalankan tugas dari Gusti Prabu.
Bahwa Gusti Ratu tidak boleh keluar dari Wisma.
Tapi aku harus melihatnya di luar.
Tolong jangan, Gusti Ratu.
Apa yang kulakukan?
Bangun! Bangun! Bangun! Bangun! Ban!
Bawa mereka ke penjara.
Baik, Gusti Prabu.
Bagaimana keadaanmu sekarang?
Alhamdulillah, Ibunda.
Aku sudah lebih baik saat ini.
Kita tidak bisa berdiam diri saja seperti ini.
Kita harus segera membantu Raka.
Walang Sungsang dan juga kakek.
Karena Paman Balapati dan juga Ratu.
Mereka adalah orang yang sangat licik, Ibunda.
Walaupun ilmu kanuragan kaki dan juga Raka.
Walang Sungsang di atas mereka.
Aku takut mereka melakukan hal yang curang, Ibunda. Astagfirullahaladzim.
Mari, Bunda.
Banget.
Kita harus pergi dari sini.
Kau urus mereka.
Dan aku membawa Kian Santang.
Baik.

di ibu unda